Pemirsa, kalau di awal viral tadi ada bisnis tutut pedas ala Pak Soding.
Yang selanjutnya masih berhubungan dengan sensasi pedas.
Tapi yang satu ini jauh lebih ekstrim.
Ya, seorang pria di Sorong jadi viral karena beraksi makan cabai rawit sebanyak setengah kilogram.
Aksi ekstrim ini dilakukan tanpa minum sedikit pun.
Dengan santai, Lucky Suarez memakan satu persatu cabai rawit yang tersaji di hadapannya.
Tanpa merasa pedas, Lucky terus mengunyah setengah kilogram cabai rawit hingga habis.
Uniknya, Lucky melakukan aksi makan cabai ini tanpa minum air.
Pria 42 tahun ini mengaku kebiasaan makan cabai ini sudah dilakukan sejak kecil saat di kampung halamannya di Timor Leste.
Karena nakal, orang tuanya sering membiarkan Lucky tidur di luar rumah tanpa makan.
Untuk mengganjal rasa laparnya, Luki memakan cabai yang ditanam oleh ayahnya.
Yang berada di sekitar rumahnya.
Luki yang bekerja di kapal ini sering ditegur koki kapal karena ia kerap menghabiskan stok cabai untuk kebutuhan selama perjalanan.
Luki mengaku dengan memakan cabai dalam jumlah banyak mampu meningkatkan staminanya.
Jadi kalau ada yang tantang 1 kilo, saya makan lebih lagi.
Jadi malam sudah lapar setengah mati, mau masuk makan rumah dikunci semua.
Saya mau panjat kelapa tidak bisa.
Terpaksa yang bisa saya makan ya rica-rica di kebun.
Lucky mengaku siap untuk memakan cabai hingga 1 kg apabila ada yang menantangnya.
Ya, piring keduanya selesai.